Dan untuk mengetahui secara langsung bagaimana kondisi sahur di rumah makan Sunda di kawasan Cikini,
Sudah bergabung rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Naufal Zakwan yang berada di sana.
Halo Naufal, selamat pagi.
Naufal, bisa Anda jelaskan kepada kami kira-kira seperti apa sih kondisinya di sana?
Sudah mulai ramai atau belum?
Dan kira-kira kalau misalkan malam ini saya mau ke sana, apa menu andalan yang harus saya coba?
Mengingat tadi katanya ini pilihan menunya setiap hari berganti-ganti, Naufal.
Oke, selamat pagi Ayu, bertemu lagi dengan saya.
Dan sebelumnya saya ingin mengucapkan selamat menyantap hidangan sahur bagi seluruh pemirsa CNN Indonesia di mana pun Anda berada.
Dan saat ini saya sudah berada di rumah makan Bu Ida, tepatnya di bawah stasiun Gondangdia.
Nah, jadi saat ini saya akan mengajak Anda untuk melihat beberapa menu yang ada di rumah makan Bu Ida.
Nah, jadi di rumah makan Bu Ida ini banyak sekali.
Namun pilihannya tidak hanya lauk saja, melainkan ada beberapa sayur.
Nah, ini saya baru sampai di awal saja sudah disambut dengan dua cobek dari sambal.
Nih, ya, ini ada sambal yang berbeda, dua macam sambal.
Terus kita bergeser lagi, di sini ada ayam juga, ada tempe goreng, ya, ada olahan-olahan ikan di atas sebelah sini.
Ada juga kepala ikan dan berbagai macam seafood lainnya yang bisa.
Kita lihat di sini.
Dan ini pasti cukup menarik banget, Ayu, apalagi kita berbicara untuk sahur yang nantinya akan mempersiapkan kita untuk ibadah puasa hari ini.
Dan sehari ini saya akan mengajak Ayu untuk berkomunikasi dengan salah satu karyawan di sini terkait ada apa aja sih di sini ya.
Dan juga apa yang menarik di salah satu rumah makan Bu Ida ini.
Oke, selamat pagi Mas.
Boleh perkenalkan namanya siapa?
Kalau boleh tahu, ini yang jadi best seller di sini atau yang paling banyak dibeli oleh pelanggan dari rumah makan Beda itu apa aja sih, Mas?
Ada sate-satean kayak sate kulit, ati ampela, sama usus.
Dan kalau boleh tahu juga, ini biasanya si rumah makan Bu Ida ini tuh buka dari jam berapa sih selama bulan Ramadan?
Apakah jam bukanya itu sama dengan sebelum bulan Ramadan atau berbeda justru dengan bulan Ramadan saat ini?
Ya, kalau biasanya kalau bulan Ramadan kita buka dari jam 9 pagi sampai sahur.
Tapi kalau siang kita bisanya cuma di take away doang.
Jadi tidak bisa makan di sini sampai waktu buka.
Kalau hari-hari biasa selama apa?
Selama hari biasa.
Ya, selama hari biasa dari jam 8 pagi sampai jam 11 malam.
Baik, terima kasih Mas Egy ya.
Selamat bertugas kembali.
Nah, jadi Ayu, di rumah makan Bu Ida ini.
Sebenarnya dia buka di hari biasa itu dari pagi hari hingga malam hari.
Namun di bulan Ramadan ini, rumah makan Bu Ida buka selama 24 jam.
Nah, satu hal lagi yang unik dari rumah makan Buda ini bagi umat muslim yang memang ingin melaksanakan sahur di sini.
Ataupun berbuka puasa di rumah makan Bu Ida.
Di sebelah rumah makan Ubir itu sudah ada Masjid Cut Mutia.
Sehingga mudah bagi umat muslim untuk menunaikan ibadah puasa ataupun menunaikan sholat ya.
Jadi ketika selesai sahur ataupun selesai berbuka puasa.
Mereka bisa langsung mengunjungi Masjid Cut Mutia untuk melaksanakan sholat.
Seperti itu, Ayu.
Wah, lengkap sekali ya.
Mulai dari ayam tadi ada, terus ada sate-satean juga.
Bahkan ada pete juga di sana ya.
Ini kalau misalkan saya di sana.
Memutuskan sahur di rumah makan tersebut.
Sepertinya saya akan kalap.
Bakal pesen banyak banget ya, Noval.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia, Naufal Zakwan.
Selamat bersantap sahur.
Semoga kuat puasanya.
Sampai sore nanti ya.